Setelah Ananda beristri, maka sikap dan tingkah laku Ananda harus lebih dewasa.
Dan bertanggung jawab untuk menjadi seorang suami yang baik.
Demikian juga Ananda Erina Sofia Gudono harus menyadari bahwa.
Ia telah mempunyai pendamping dalam hidupnya.
Oleh karena itu, dalam bertindak agar bersikap sebagai istri yang baik.
Dan selalu menghormati suaminya.
Demikian pula sebaliknya, seorang suami harus menghargai istrinya.
Dua, secara lahir dan batin, Ananda supaya selalu berbakti kepada mertua.
Sebagaimana kepada orang tua sendiri.
Karena kami pun sudah menganggap Ananda sebagai keluarga kami sendiri.
Tiga, dalam hidup di masyarakat, Ananda wajib menjaga sikap dan perilaku.
Serta patuh kepada hukum dan etika sebagaimana yang berlaku.
Dalam masyarakat. Dengan demikian anak.
Anda akan dihormati oleh sesama warga masyarakat.
Empat, taatilah dan jalankanlah apa yang diajarkan oleh agamamu.
Yaitu agama Islam.
Jangan meninggalkan sholat.
Jalankan pula rukun serta syariat Islam dan jauhi seluruh larangannya.
Insya Allah kalian berdua akan menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah.
Dan selamat serta bahagia dunia dan akhirat.
Terakhir, terimalah Ananda Erina Sofia Gudono apa adanya.
Terimalah ia dengan segala kekurangan dan kelebihannya.
Terimalah ia dalam mudanya dan tuanya.
terimalah ia dalam kekecewaan
Dalam sehatnya dan sakitnya.
Bimbinglah ia untuk menuju rumah tangga yang bahagia.
Jadikanlah ia istri pertama dan terakhirmu sampai akhir hayat dikandung badan.